Partai Kebangkitan Bangsa merespon positif pertemuan antara PDIP dan Gerindra.
Pada Minggu pagi di kediaman Prabowo Subianto di Hambalang, Jawa Barat.
PKB tetap optimistis pertemuan itu tidak akan menggeser komitmen Gerindra dan PKB menyongsong pemilu 2024.
Wakil Ketua Dewan Syuro PKB Maman Imanul Haq menegaskan.
Pertemuan Puan Maharani dan Prabowo Subianto tidak mengubah konstelasi internal PKB dan Gerindra.
Dalam membangun koalisi kebangkitan Indonesia Raya.
Dalam Rakernas Gerindra dan PKB di Sentul, Jawa Barat pertengahan Agustus lalu,
Disepakati bahwa kedua pihak secara konkret akan memperkuat koalisi.
Salah satu wujudnya adalah pembentukan sekretariat bersama kedua partai.
Dimulai dari tingkat daerah hingga nasional.
Hingga kini kedua partai masih mencalonkan ketua umum masing-masing sebagai calon presiden yang akan diusung.
Namun Maman mengatakan jika partai lain masuk dalam koalisi,
Tidak tertutup kemungkinan PKB akan berkompromi dan kursi calon presiden.
Dan wakil presiden tidak diisi kandidat dari PKB. PKB sampai hari ini, begitu pula Gerindra, sampai hari ini masih
Punya keyakinan bahwa calon presidennya adalah ketua umum masing-masing. Nah, nanti komposisinya bagaimana dan lain sebagainya, termasuk bila masuk partai-partai yang lain, kita serahkan aja pada mekanisme itu. Tidak ada istilah saklek, pokoknya pokoknya gitu ya, nggak bisa.
Kita tetap ingin Ketua Umum kami Pak Muhaimin Iskandar jadi calon presiden, bahkan jadi capres.
Tapi akhirnya kita kompromi yang jadi cawapres malah.
Ma'ruf Amin yang tidak ada di survei, tidak ada di baliho.